Dinosaurus Triceratops ini telah menghuni tempat wisata Mojosemi Forest Park.
Di Desa Ngancar, Kecamatan Plaosan, Kabupaten Magetan.
Terlihat hewan purba berontak saat dikeluarkan dari kandangnya.
Sementara tiga orang beradu kekuatan untuk mengendalikan keperkasaan hewan jenis badak bercula tersebut.
Tidak heran sejumlah pengunjung yang melihat langsung di lokasi banyak ketakutan.
Sementara, sebagian lainnya justru memilih mengabadikannya menggunakan kamera handphone.
Sebab mereka mengetahui jika di dalam tubuh hewan tersebut ada orang yang mengendalikan.

Tapi sempat kaget juga ya waktu viral.
Kaget, kaget, kirain itu beneran hidup lagi.
Oh gitu ya? Binatang lampau zaman dahulu purba.
Terus itu gimana? Sudah membuktikan sendiri?
Iya, pas lihat, oh benar-benar mirip, emang benar mirip banget. Sempat megang.
Tadi, Bu? Enggak.
Takut juga.
Ternyata ada orangnya ya dalamnya.
Oh, ternyata nggak asli gitu ya?
Munculnya dinosaurus Triceratops adalah bagian dari promosi taman ini.
Dinosaurus Triceratops ini merupakan penggabungan kostum dan
Konsep animatronik antara mekanik dan orang yang mengendalikan di dalamnya.
Viral kemarin terkait dengan munculnya badak bercula ataupun Triceratops.
Itu adalah bagian dari strategi promosi kami untuk kemudian menyambut Natal dan Tahun Baru.
Karena memang kebetulan bahwa spesies karakter baru.
Yang mendukung pertunjukan Dino Show nanti di Natal dan Tahun Baru.
Ini adalah karakter dari salah satu dinosaurus.
Adanya dinosaurus Triceratops diharapkan nantinya bakal menarik pengunjung.
Saat liburan Natal dan Tahun Baru 2000.
Meski demikian, pembatasan pengunjung tetap diberlakukan.
Sesuai dengan protokol kesehatan.
Inam Tohari, Magetan, Jawa Timur.